Namanya disebut masuk bursa bakal calon wakil presiden mendampingi Ganjar Prabowo.
Imam Besar Masjid Istiqlal Nasaruddin Umar mengaku akan melakukan sholat istikharah untuk mencari jawabannya.
Hal ini disampaikannya usai melakukan audiensi dengan pihak KPU bersama dengan tokoh lintas agama pada Jumat pagi di gedung KPU Pusat Jakarta.
Nasaruddin Umar mengatakan bahwa saat ini ia masih fokus untuk melaksanakan tugasnya sebagai tokoh agama nasional, termasuk Imam Besar Masjid Istiqlal Jakarta.
Ketika ditanya namanya yang saat ini ramai dibahas masuk dalam bursa baca pres.
Nasaruddin Umar hanya menjawab singkat bahwa hasil sholat istikharah akan menentukan apakah ia menerima posisi tersebut atau tidak.
Ia juga mengaku sebagai pemuka agama, ia akan menerima undangan dialog dari capres mana pun.
Ya, kalau saya itu biasanya mengambil keputusan yang penting istikharah dulu.
Saya belum istikharah.
Masih terbuka peluang Bapak menerima tawaran itu, Pak? Iya. Oke. Masih terbuka peluang untuk menerima tawaran itu, Pak? Saya belum bicara, Mas.
Ya tergantung hasil istikharanya.
Sebelumnya Nasaruddin Umar melakukan audiensi dengan Komisi Pemilihan Umum.
Ia datang bersama dengan pimpinan tokoh lintas agama.
Datang bersama dengan mereka, Imam Besar Masjid Istiqlal Nasaruddin Umar melakukan audiensi dengan KPU pada Jumat pagi.
Pihak tokoh lintas agama mengajak semua pihak untuk lebih bersikap dewasa menghadapi pemilu 2024.
Ia tidak menampik jika politik identitas seperti kesamaan suku, ras, etnis, dan agama masih akan mungkin muncul.
Namun ia meyakini politik identitas akan lebih mereda karena kematangan beragama masyarakat Indonesia semakin baik.
Itu anak muda under 30, di bawah 30 tahun itu tingkat toleransinya itu kan lebih bagus ya kan.
Jadi ini pangkalan pendaratan untuk sebuah.
Negara demokrasi yang besar nanti akan datang.
Jadi kita berharap kita harus merawat demokrasi ini ya.
Ya, jadi selain itu nanti kita bangsa ini harus mulai berpikir maju ke depan bagaimana meningkatkan.
Tingkat apa namanya itu, tingkat kebahagiaan.
Kita kalau lihat indeks kebahagiaan negara-negara dunia ya kan, kita masih sangat di bawah ya.
Indeks kebahagiaan itu juga harus di upgrade.
Antara lain itu adalah penciptaan demokrasi yang sehat.